Mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan datang menyambangi gedung Komisi Pemberantasan
Korupsi pada pukul 9 waktu Indonesia Barat. Ia akan menjalani pemeriksaan untuk tersangka Iwa.
Karniwa yang merupakan mantan Sekda Jabar. Aher sebelumnya dijadwalkan diperiksa pada Senin
Kemarin, namun berhalangan hadir dan minta dijadwalkan ulang untuk diperiksa Selasa ini.
Ahmad Heriawan diperiksa sebagai saksi kasus dugaan suap pembangunan proyek Meikarta untuk.
Tersangka Iwa Karniwa. Sebelumnya KPK telah menetapkan Iwa sebagai tersangka karena diduga
Menerima suap terkait pembahasan peraturan daerah, rencana detail tata ruang atau Perda.
RDTR untuk Pemkab Bekasi. KPK menduga perda tersebut berkaitan dengan pengurusan izin.
Pembangunan proyek Meikarta di Kabupaten Bekasi.